Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam damai sejahtera untuk kita semuanya.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan, Rahayu.
Terima kasih rekan-rekan pers atas kehadirannya di kantor DPP PDI Perjuangan.
Jujur kami kaget begitu banyak teman-teman pers yang hadir di sini.
Di mana pada hari ini sebagai partai politik yang memiliki rekam jejak sejarah yang sangat panjang.
Dan memiliki roh ideologis sejak perjuangan Bung Karno mendirikan PNI pada tahun 19.
Hari ini kami berdialog dengan Mas Gibran.
Ya, dialog ini merupakan hal yang rutin.
Kami biasa bertemu.
Partai dengan para kader partai.
Apalagi ini menjelang.
Rapat kerja nasional yang ketiga.
Yang akan dilaksanakan pada tanggal 6 sampai 8 Juni 2024.
Di sekolah Partai Lenteng Agung.
Dengan tema fakir miskin dan anak terlantar dipelihara oleh negara.
Sehingga terkait dengan kebijakan kemiskinan, pengentasan kemiskinan, keberpihakan pada wong cilik.
Maka kami juga masukkan agenda hari ini dalam pertemuan dengan Mas Gibran.
Karena nantinya pada saat Rakernas tersebut.
Kami mengundang beberapa kepala daerah untuk memaparkan.
Strategi di dalam mengentaskan kemiskinan, khususnya bagaimana sesuai dengan inpres dari Presiden Jokowi.
Nomor 2 kalau tidak salah.

2022 tentang bagaimana menjalankan komitmen dari ideologi Pancasila.
Di dalam mengentaskan kemiskinan, memberantas kemiskinan ekstrim.
Yang menurut SGDs itu pendapatan yang diterima 11.000 per hari.
Nah, sehingga tadi kami juga banyak berdialog dengan Mas Gibran.
Bahkan nanti bersama dengan Wali Kota Surabaya.
Sehingga kota Surakarta, kota Surabaya, kota Semarang, dan beberapa wilayah perjuangan akan menjadi pilot project di dalam menjabarkan ideologi partai untuk mengentaskan kemiskinan ekstrim tersebut.
Nah, di luar itu kami juga membahas berbagai dialektika terkait dengan pemilu tahun 2024.
Sebagaimana kita ketahui, beberapa hari ini muncul berbagai berita-berita yang kemudian Mas Gibran memberikan penjelasan kepada Dewan Pimpinan Pusat PDI Perjuangan.
Saya bersama dengan Pak Komarudin Watubun dan penjelasan sudah dapat disampaikan dengan sangat baik oleh Mas Gibran.
Karena selain sebagai kader partai, beliau ini juga sebagai wali kota Solo.
Yang memang suka atau tidak suka, Solo itu memang menjadi kandang banteng PDI Perjuangan.
Juga sekaligus bagian dari epicentrum politik nasional kita.
Sehingga sebagai wali kota, beliau banyak menerima tamu-tamu di tingkat nasional.
Apalagi Solo ini makanannya juga luar biasa, kulinernya juga luar biasa.
Sama Mas Gibran, bagaimana sekarang?
Kalau Minggu pagi banyak yang sarapan di Solo karena infrastrukturnya yang begitu bagus.
Dan tadi kami jelaskan pesan-pesan dari Ibu Megawati Soekarno Putri kepada Mas Gibran bahwa berpolitik itu membangun peradaban.
Bahwa berpolitik itu merawat pertiwi.
Bahwa berpolitik itu juga harus mewaspadai berbagai manuver manuver politik.
Karena tujuan politik itu adalah.
Bergerak ke bawah.
Jadi memberdayakan rakyat turun ke bawah bersama rakyat.
Dan kita tahu bahwa 2024 itu memang mendorong seluruh dinamika politik itu sangat tinggi.
Sehingga semua harus waspada.
Sehingga tadi saya sampaikan atas pesan dari Ibu Megawati Soekarno Putri.
Ilmu-ilmu kepemimpinan dan juga ilmu-ilmu perjuangan dari Ibu Megawati Soekarno Putri kepada Mas Gibran. Nah, nanti.
Biar Pak Komarudin Watubun yang memberikan penjelasan.
Dan setelah itu nanti dilanjutkan oleh Mas Gibran.
Prinsipnya ini adalah pertemuan antara DPP partai dengan kader-kader partai.
Untuk berdialog dan meluruskan berbagai hal.
Yang sering kali apa yang diberitakan dengan kenyataan itu berbeda.
Karena begitu banyak kepentingan-kepentingan yang bermain.
Begitu banyak framing yang coba dimainkan.
Dan penjelasan dari Mas Gibran sangat komprehensif.
Karena itulah selanjutnya kepada Pak Komarudin Watubun kami persilahkan.
Baik, terima kasih Pak Sekjen, teman-teman semua.
Jadi seperti beberapa waktu terakhir ini ada simpang siur berita di media.
Dan menjadi trending topic.
Hari ini Mas Gibran datang dan menjelaskan.
Dan kita fahami bahwa memang posisi beliau sebagai kader partai juga sebagai wali kota.
Jadi Pak Sekjen menyampaikan pesan-pesan Ibu dan saya mendengar penjelasannya secara saksama.
Dijelaskan secara baik.
Dan saya memahami itu.
Apalagi beliau sebagai kader yang masih muda.
Kewajiban kita untuk beri nasihat.
Dan tadi kita menyampaikan nasihat panjang lebar.
Saya sampaikan bahwa Anda ini seperti gula dengan semut.
Beliau posisinya seperti gula.
Jadi semut dari mana-mana tinggal menjaga.
Semut mana yang baik dan semut mana yang menjerumuskan.
Itu pesan singkat sebagai nasihat tadi.
Baik, terima kasih Pak Komar.
Tadi Pak Komar juga menyatakan beliau ini juga sebagai senior.
Yang memberikan begitu banyak nasihat.
Kepada juniornya.
Karena PDI Perjuangan itu mengedepankan prinsip kekeluargaan.
Sehingga kemarin ketika ada yang memframing pertemuan yang dilakukan oleh Mas Gibran.
Kemudian sepertinya dipersepsikan terkait dengan dukung mendukung capres.
Maka tadi sudah dilakukan penjelasan dengan sangat baik.
Dan kurang afdol kalau Mas Gibran sendiri tidak memberikan penjelasan.
Untuk itu kepada Mas Gibran dipersilahkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Teman-teman media yang saya hormati.
Pak Hasto, Pak Komar.
Terima kasih sekali.
Pagi hari ini saya sudah diterima di kantor DPP PDI Perjuangan.
Hari ini saya sudah mendapat banyak sekali masukan, nasihat.
Saya juga sudah menjelaskan.
Kronologi dari A sampai Z terkait pertemuan kemarin.
Dan alhamdulillah beliau-beliau dapat memahami itu.
Sekali lagi terima kasih untuk masukan dan nasihatnya.
Dan sekali lagi, saya sebagai kader PDI Perjuangan, sebagai kader muda,
Saya akan tetap tegak lurus sesuai arahan Ibu Ketua Umum.
Baik, terima kasih.
Jadi tadi memang banyak ya nasihat-nasihat dari Ibu Megawati Soekarno Putri.
Yang disampaikan melalui saya.
Ya, termasuk bagaimana di dalam pemilu ini banyak yang melakukan dansa-dansa politik.
Sehingga kita harus kokoh sebagai kader partai.
Karena itulah fokus kita saat ini.
Menjalankan perintah dari Ibu Megawati Soekarno Putri.
Di mana pada tanggal 21 April ketika beliau mengumumkan Bapak Ganjar Pranowo sebagai calon presiden.
Dan itu merupakan hasil perenungan yang mendalam.
Kontemplasi, hasil dialog dengan para tokoh-tokoh nasional.
Dengan Presiden Jokowi.
Termasuk dengan internal partai.
Mas Prananda Prabowo, Mbak Puan Maharani.
Maka semuanya wajib bergerak serentak turun ke bawah.
Dan kemudian untuk memenangkan pemilu 2024.
Baik pemilu presiden dengan Pak Ganjar sebagai calon presiden.
Maupun pemilu legislatif.
Dan tadi Mas Gibran juga sudah menyatakan ya komitmennya di kader partai.
Untuk menjalankan hal-hal yang menjadi kebijakan dari Dewan Pimpinan Pusat PD Perjuangan.
Dan yang menjadi instruksi dari Ketua Umum PDI Perjuangan.
Karena itulah seluruh penjelasan sudah disampaikan.
Memang sebagai wali kota.
Sekali lagi banyak menerima tamu-tamu.
Yang datang dan kemudian banyak juga yang melakukan suatu framing politik.
Dan pertemuan tadi diakhiri dengan makan lontong Medan.
Lontong Medan ini juga punya makna makna khusus.
Sehingga habis ini tentu saja seluruh partai.
Bersama-sama bergerak secara serentak ke bawah.
Dan tanggal 6 sampai 8 Juni ada rapat kerja nasional yang pertama.
Nanti Mas Gibran, kemudian Pak Eri Cahyadi, Wali Kota Surabaya.
Ibu Ita dan beberapa kepala daerah akan memaparkan program pengentasan kemiskinan.
Bagaimana mengatasi kemiskinan ekstrim.
Mas Gibran juga.
Mendapat tugas.
Di dalam memberikan contoh kebijakan-kebijakan pemerintah yang berpihak kepada rakyat.
Mungkin ada pertanyaan, kami persilahkan.
Pak Monang diatur ya.
Tian Pak dari Alinea ID.
Dari framing-framing yang ditakutkan tadi itu.
Apakah ke depannya Mas Gibran ataupun kader PDIP lainnya
Tidak boleh membuat gestur seperti kemarin lagi.
Atau seperti apa, Pak? Terima kasih.
Ya, satu lagi.
Ya.
dan si pak istri juga
Jadi yang pertanyaan-pertanyaan wartawan tadi juga sebagian sudah saya tanyakan juga.
Pak Komar tanyakan juga.
Sehingga saya wakili untuk dijawab.
Ya, seluruh kepala daerah dari PDI Perjuangan.
Itu kan sebagai kader PDI Perjuangan itu menjalankan seluruh kebijakan-kebijakan ideologis partai.
Termasuk di dalamnya Dasa Prasetya Partai.
Komponen-komponen dasar prasetya partai itu juga beberapa keberhasilan dari Bapak Jokowi ketika beliau menjadi wali kota Solo.
Sehingga ini menjadi platform yang harus dijalankan oleh kepala daerah.
Itu tugas sebagai kader partai.
Sebagai kepala daerah.
Menjadi pemimpin dari seluruh rakyat yang dipimpinnya.
Karena pemilu ini hanya menjadi cara didukung oleh PDI Perjuangan.
Dan kemudian setelah terpilih harus menghasilkan suatu kebijakan.
Bagi kepentingan seluruh rakyat di wilayah.
Di mana para kepala daerah itu memimpin.
Karena itulah sebagai kepala daerah.
Itu juga menerima tamu-tamu.
Dari partai yang berbeda.
Dari kalangan masyarakat yang berbeda.
Bahkan tamu-tamu internasional.
Semua diterima dengan sangat baik.
Cuma dengan berbagai kejadian-kejadian terakhir tadi.
Kemudian kami berdiskusi.
Kalau gitu nanti kalau ada tamu-tamu.
Ya akan diterima secara resmi di kantor.
Di mana kepala daerah tersebut bertugas.
Baik di kantor wali kota maupun di kantor kabupaten.
Sehingga segala sesuatunya itu memang berkaitan dengan kemajuan wilayah.
Kemudian yang kedua.
Terkait dengan pertemuan.
Yang kemudian dipersepsikan.
Sepertinya Mas Gibran memberikan dukungan.
Kepada relawan untuk memberikan dukungan kepada capres tertentu.
Maka Mas Gibran tadi juga menegaskan.
Bahwa sebagai kader partai.
Mas Gibran ini juga.
Ya, baru saja kita mengikuti konferensi pers.
Dari kantor DPP PDI Perjuangan.
Terkait pemanggilan Gibran Rakabuming.
Dan pada kesempatan ini.
Hasto Kristianto selaku Sekjen DPP PDI Perjuangan menyebut.
Dialog dengan Gibran hari ini merupakan hal yang rutin.
Dan salah satu yang dibahas adalah pemeliharaan anak terlantar.
Dan juga persoalan kemiskinan.
Hasto menyebut dialog ini juga akan dilakukan.
Dengan kepala daerah lain.
Termasuk dengan Surabaya dan juga Semarang.
Hasto juga menyinggung pertemuan Gibran.
Dengan beberapa tokoh nasional di kota Solo.
Yang merupakan kandang banteng.
Hasto juga menyampaikan titipan pesan.
Dari Ketua Umum Megawati Soekarno Putri.
Untuk menjaga dinamika politik dengan baik.
Sekaligus pertemuan ini mengklarifikasi sejumlah berita.
Yang beredar terkait pertemuan dengan Prabowo Subianto.
Bahwa tidak ada dansa politik jelang pemilu 2024.
Sementara Wali Kota Solo Gibran Rakabuming.
Menyebut mendapat nasihat sekaligus menjelaskan.
Kronologis pertemuan dengan Prabowo Subianto.
Dan menyampaikan komitmen akan tetap sesuai.
Dengan instruksi Partai PDIP.